Itu tadi beragam reaksi dari masyarakat terkait dengan kekalahan tim nasional Indonesia.
Walau sempat mencuri kemenangan 2-1 atas Thailand di final leg pertama di Stadion Pakansari Indonesia.
Harus menyerah 0-2 saat bertandang ke Stadion Raja Mangala, Bangkok.
Erlangga Wisnuaji melaporkannya untuk Anda.
Lima kali tampil di partai final, lima kali pula Indonesia gagal meraih gelar juara Piala AFF.
Di Piala AFF tahun 2016 kali ini Indonesia kembali harus takluk di tangan tim tangguh Thailand.
Namun sebenarnya prestasi Indonesia di Piala AFF tahun ini tidaklah terlalu mengecewakan.
Berpredikat tim underdog, Indonesia sempat terseok-seok di babak penyisian.
Namun nyatanya Indonesia masih terus melaju hingga ke partai puncak.
Belum lagi masalah yang dihadapi oleh Alfred Riedl saat memilih pemain.
Yang membuatnya tidak bisa memanggil seluruh pemain terbaik yang ada di Indonesia.
Itu artinya kekalahan ini bukanlah akhir dari segalanya.
Masih ada harapan dan yang terdekat adalah event SEA Games 2017.